Mana si Acengnya?
Mana teh si Aceng itu? Aduh.
Tadi perasaan lewat situ.
Ngobrol sama Bu Guru Yola.
Kamu paham gak sih?
Kenapa nggak paham?
Jangan bentak-bentak begitu.
Nggak bentar. Kamu mah suka gitu, Ceng.
Udah tau orangnya kayak begitu.
Iya, kamu mah sekarang orangnya emosian, Ceng.
Ini si RT pedut kenapa lagi?
Ini kenapa kamu sehat-sehat kuncinya, Dang?
Ya udah coba bayangin.
Si Debbie kan udah gak mau pakai perhiasan sama emas-emasnya.
Ya saya taruh gudang aja, saya kunciin.
Lah kalau Korun kan punya unta.
Kalau saya tidak punya, makanya saya bawa pakai motor.
Karunya si pedutnya.
Udah gelo beneran, Kum.
Bukan masalah.
Kamu lihat perhiasan sama emas saya lebih gelo lagi.
Sebegitu banyaknya emas sama perhiasan saya.
Tuh lihat anak kucingnya segitu banyak.
Ini kenapa sih Idoi jadi ngelamun begini?
Tumben kamu bisa ngelamun.
Assalamualaikum.
Bu Yola.
Masuk, Bu.
Bu, silakan, Bu.
Ya, terima kasih, Bu.
Sepertinya kedatangan Bu Yola ada masalah dengan salah satu siswa di sini.
Jadi ada yang bisa saya bantu, Bu?
Bu Guru bisa aja. Begini Bu, saya ini mau menanyai soal Jennifer.
Apa Jennifer itu sering dibully, Bu?
Sepertinya begitu, Bu.
Saya rasa begitu, Bu.
RT 8 harus diprioritaskan.
Setelah selesai RT 8, baru pindah ke RT.
RT 1 mah kerja bakti di RT-nya sendiri.
Kalau Ibu Tutinya nggak ada di rumah dan rumahnya dikunci.
Waduh, bagaimana ini?
Sekretaris RW kok pergi tidak bilang-bilang.
Nanti dibagikan ke ketua RT masing-masing.
Repot jadi ketua RW.
Kalau belum ada uang iuran warga.
Ya, untung saja saya teh selalu ikhlas dalam beramal.
Begitu selesai fotokopi, langsung dibagikan.
Siap, laksanakan Pak Ustadz.
Sabar doi, Bu Yolanya belum datang, tunggu sebentar lagi.
Dari mana kamu tahu? Kan dari tadi kamu di sini terus.
Sebentar lagi nya, sebentar lagi.
Udah kum, angkat anak aja.
Si Akumnya sih mau. Febrinya pasti yang keberatan punya kakak seperti Idoy.
Eh, tapi kamu hebatnya, Dang.
Nganterin Mas Suha sampai ke rumah.
Harga diri atuh, jangan dibuka-buka di sini dong.
Udah kum, lihat tuh mukanya si Dadang.
Lagi bingung dia. Si Debbie dapat hidayah.
Kita doakan si Dadang juga dapat hidayahnya.
Ya nggak mungkin lah, Kum.
Gak mungkin kenapa?
Iya, begitu Hidayah datang nih. Saya terus lihat Dadang.
Hidayah langsung muter balik dia sambil bilang amit amit amit amit.
Ketawa terus.
Udah, Kum, bawa pergi aja, Kum.
Jadi mau lihat harta saya, ini ada kuncinya.
daripada ngobrol berdua sama kamu mendingan saya pergi ya
Mau ke mana itu, eh?
Loh, kok dia tidak ke warung Entin malah ke arah saya?
Mana sih si Aceh?
Emang ada cewek baru?
Apa di Ciraos?
Mana si Aceng?
Ke mana si Aceng?
Suruh Aceh ngilangnya cepat sekali dia.
Mana si Aceh?
Mana teh?
kemana si aceh
Itu aduh.
Tadi perasaan lewat situ.